GNR untuk melaksanakan deteksi visual.
Untuk menimbulkan gejala yang berat, terlebih pada anak usia di atas 5 tahun.
Jare wong Surabaya, kok gak koyo Srimulat.
Kayak masalah jadi artis kayak gitu lah.
You're traveling more than 2 hours, say from Sydney, then you're passing through different country. Anti.
Keberadaan pabrik kertas turut mengubah perilaku warga desa.
Kayak aku nggak langsung kayak dari SMP langsung sembuh gitu, enggak.